Kemeriahan laga Piala Dunia di Rusia juga memicu tingginya minat belanja wisatawan yang datang ke Rusia.
Wah, pastilah ya shopping shopping di Rusia.
Nah, peluang ini dimanfaatkan sebuah toko souvenir di Rusia yang menawarkan souvenir bola yang terbuat dari kristal Swarovski.
Dengan harga 2.000 dolar Amerika Serikat atau sekitar 28 juta rupiah.
Souvenir jersey, gantungan kunci, cangkir sudah biasa.
Namun, apakah Anda pernah berpikir membeli souvenir yang terbuat dari kristal Swarovski?
Sangat mungkin jika Anda memiliki sedikitnya 2.000 dolar Amerika atau sekitar 28 juta rupiah, karena itulah harganya.
Terinspirasi oleh peran Kota Saran sebagai salah satu tuan rumah Piala Dunia.
Sebuah toko souvenir memanfaatkan kesempatan ini untuk memproduksi souvenir yang tak terlupakan.
Dirancang untuk penggemar kaya raya, souvenir bola ini dihiasi 9.700 kristal Swarovski.
Dan dijual.
Seharga 28 juta rupiah.
Bola mewah ini dikerjakan oleh dua perajin dalam waktu 2 minggu.
Sejak laga Piala Dunia dimulai, 4 dari 11 bola telah laku terjual. Ну, вау! Ну, конечно, с восторгом смотрят на мяч, но не решаются купить. Интересно, спрашивают, из чего его сделали, как, сколько времени ушло на работу. Ну, конечно, просят сфотографироваться. Купить пока.
Не решается никто. Namun, percaya atau tidak, ternyata souvenir ini bukan yang termahal di Rusia.
Masih ada souvenir lain yang terbuat dari batu atau metal dengan harga 300.000 sampai 400.000 rubel Rusia.
Atau 66 juta hingga 88 juta rupiah.

Да, там есть.
Такие, вы чё, золотые, есть из камня, есть.
ada banyak yang terjadi dan ada yang berwarna tiga ratus sampai empat ratus rupiah
То есть мы и так скромные.
Meski Piala Dunia akan berakhir 3 minggu lagi,
Manajer toko Nikolai Kozin mengatakan.
Akan terus memproduksi koleksi souvenir bola ini selama ada permintaan yang tinggi.
Namun, jika beberapa bola tidak berhasil dijual,
Nikolai akan menyumbangkannya ke museum.